Posisi cadangan devisa Indonesia akhir Februari 2018 tercatat 128,06 miliar dolar Amerika.
Atau setara Rp1.762 triliun lebih rendah dibanding Januari.
Posisi cadangan devisa tersebut cukup membiayai 8,1 bulan impor atau 7,9 bulan impor.
Pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Serta berada di atas standar kecukupan internasional sekitar 3 bulan impor.
Penurunan cadangan devisa pada Februari 2018 dipengaruhi oleh penggunaan devisa.
Untuk pembayaran utang luar negeri pemerintah dan stabilisasi nilai tukar rupiah.
Serta disebabkan menurunnya penempatan falas perbankan di bank sentral.
Sejalan dengan kebutuhan pembayaran kewajiban falas penduduk.
Bank Indonesia menilai cadangan devisa masih memadai untuk mendukung ketahanan eksternal.
Seiring kuatnya prospek perekonomian domestik dan kinerja ekspor yang positif.